Saya prinsipnya teman-teman se-DIY itu adalah awak saya, saudara saya gitu. Jadi.
Tidak ada rasa takut tersaingi saya. Bisa lari seperti anak biasanya gitu. Itu pasti ngerasain yang namanya.
Minder gitu. Itu nama saya di posisi 5. Sambil saya berdoa, Tuhan bagaimanapun caranya hari
Ini medali merah putih harus berkibar di sini.
Kisah kali ini bukan hanya mengenai seorang atlet dengan rangkaian prestasi internasional.
Yang mampu mengharumkan nama bangsa. Ini adalah cerita yang mengajarkan bahwa tugas seorang atlet.
bukan hanya sekedar membuat kemampuan untuk membuat kemampuan untuk membuat kemampuan untuk membuat

Dari sebuah rumah di Desa Logandeng, Kecamatan Playen, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Berdiri sasana latihan yang secara khusus digunakan.
Oleh atlet-atlet penyandang disabilitas setempat. Adalah Untung Subagio, pria berusia 47 tahun.
Yang memiliki inisiatif membangun sasana latihan ini tepat di halaman belakang rumahnya.
Yang masih aktif berprofesi sebagai atlet nasional para angkat berat ini.
Termotivasi membangun sarana latihan gratis.
Karena pengalaman pahit di awal karirnya sebagai atlet.
Dulu waktu saya latihan ikut pertama kali angkat berat harus ke Jogja.
Dan di Gunung Kidul belum ada tempat fitness.
Saya harus latihannya di Jogja, di Mandala Krida, di Fitness Bahtera.
Dan itu juga harus bayar.
Nah, ketika pengalaman-pengalaman itu saya berinisiatif.
Bagaimana kalau di Gunung Kidul ini saya membeli alat.
Walaupun alatnya nggak standar, alatnya hanya di Ceper Klaten.
Ada yang bikin piringan-piringan itu saya buat di sana.
Walaupun nggak standar internasional atau standar tanding.
Tapi saya pokoknya yang penting untuk bisa untuk latihan teman-teman gratis, tidak berbayar.
Sasana sederhana ini bisa berdiri berkat ketekunan Untung.
Mengumpulkan sedikit demi sedikit uang bonus setelah memenangi kejuaraan.
Tak sedikit pun uang yang digunakan untuk membangun sasana ini.
Berasal dari sumbangan pemerintah atau pihak luar.
Ketika uangnya, ketika saya dapat bonus pertama kali di Kalimantan Timur itu.
Kalau nggak salah dapat 15 juta atau berapa itu, ya saya sisihkan yang 5 juta.
Yang 10 untuk membangun pondasi atau bangun rumah lah istilahnya.
Yang 5 juta untuk beli alat.
Sejak 2008, Untung tercatat aktif menjadi atlet penyandang disabilitas.
Yang mewakili Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Prestasinya di 4 ajang Pekan Paralimpiade Nasional atau Peparnas tidak main-main.
Medali perunggu di Samarinda 2008.
Emas pemecah rekor di Riau 2020.
Medali perak di Peparnas 2016.
Dan terakhir, Untung kembali meraih emas di Peparnas Papua 2000.
Peparnas terakhir juga menjadi ajang pemecah rekor pribadinya.
Di kelas 65 kg dengan total angkatan.
153 kg. Kasih keras, keras! Yes! Yes!
Bermodalkan bonus dari raihan medali Peparnas di 2008 dan 2012.
Untung semakin mantap untuk mengembangkan sasana.
Agar bisa bermanfaat bagi orang banyak.
Meski demikian, gelimang prestasi tidak membuat perjalanan membangun lokasi latihan menjadi mudah.
Untung nih saya lihat yang di belakang barbel-barbelnya baru nih. Iya.
Itu dapat dari mana? Beli sendiri atau gimana?
Ini kita dipinjami oleh NPC pusat.
NPC pusat. Iya, Oh, ini ngasih pinjaman.
Iya, satu.
Berapa lama?
Sudah kira-kira 2.
Tahunan.
Baru 2 tahun ini. Iya, 2 tahun.
Jadi sebelumnya itu pakai yang
Sebelumnya pakai yang ini.
Yang kita cetak sendiri di
Lo udah kira-kira tukang besi aja.
Tukang besi.
Cuman kalau nyetaknya nggak sesuai.
Kadang berat sebelah.
Jadi antara timbangan beban yang satu sama yang satunya tidak sama.
Sama, jadi kiri kanan tuh suka miring dong. Ya. Ya.
Apo lima gitu.
Perjalanan Untung memberikan akses latihan bagi atlet disabilitas di Gunung Kidul.
Tidak lepas dari peran dan dukungan keluarga.
Sang istri Diana Ramadanti bahkan turut membantu saat proses latihan berlangsung.
Kondisi rumah yang kerap ramai terutama saat akhir pekan.
Tak membuat ibu dua anak ini merasa terganggu.
Kalau saya pribadi sih nggak masalah.
Saya tuh senang gitu kalau di sini tuh rame gitu.
Banyak temennya gitu, meskipun mereka disabilitas tapi.
Perasaan saya itu biasa aja gitu, nggak ada yang berbeda ya.
Biasa aja lah gitu. Misalnya mereka datang ke sini ya.
Dengan berbagai macam jenis lah kalau disabilitas kan seperti itu.
Ada yang nggak bisa jalan, ada yang kakinya cuma kecil.
Ada yang dari sana itu melesot ke sini tuh.
Tapi mereka secara naluri, secara hati biasa itu.
Sebagai manusia tuh biasa itu.
Jadi kalau saya sih mendukung karena yang pertama untuk
Pemberdayaan teman-teman disabilitas.
Saya tuh memang sama teman-teman disabilitas tuh.
Ya itu tadi, pengen mengangkat derajat mereka lah istilahnya.
Apalagi ini kan ternyata atlet itu bisa digunakan sebagai sumber penghasilan juga.
Kegiatan latihan para atlet di rumahnya dipercaya oleh Untung.
Dapat memberikan dampak positif bagi perkembangan kedua anaknya.
Mereka selama ini kan ketemunya hanya orang-orang yang non disabilitas.
tapi ketika ada atlet yang datang sini mereka selalu berpikir

Yang tadinya nggak tahu kalau tunanetra itu cara ngobrolnya gini.
Adaptasinya seperti ini, anak-anak saya, keluarga saya jadi tahu.
Jadi bisa merasakan ini kehidupan yang nyata.
Ada tunanetra, ada yang nggak bisa bicara.
Dan semua yang di sini pasti belajar juga dari anak saya jadi pintar.
Untuk kebutuhan latihan fisik.
Beberapa atlet di luar cabang olahraga para angkat berat.
Turut menggunakan sasana milik.
Untung Subagio sebagai lokasi latihan.
Ya karena sekalian untuk fisiknya.
Itu sini kan ada peralatannya.
Jadi sekalian fisik sama latihan di lapangan.
Memangnya nggak ada tempat lain, Pak, untuk fisik?
Kalau untuk disabilitas belum ada.
Baru di sini, di tempat Pak Untung ini yang mengampu untuk disabilitas.
Di usianya yang tidak lagi muda.
sebagai atlet untung juga tengah berusaha untuk mencari atlet
Untung juga tengah memikirkan regenerasi bisa berjalan.
Khususnya untuk cabang olahraga para angkat berat di Gunung Kidul.
Ia berharap suatu saat ada atlet lain yang memiliki prestasi.
Dan menyumbangkannya menjadi ladang ilmu bagi penyandang disabilitas.
Tapi kalau untuk pemula di Gunung Kidul di sini tempatnya.
Karena anggaran Kabupaten Gunung Kidul masih kecil.
Dan tidak mungkin untuk membiayai untuk atlet-atlet pemula.
Dan kita memang cenderung.
Ya, di Gunung Kidul karena tempat terpencil.
Anak-anak disabilitas itu enggan untuk berlatih.
Makanya kita beri layanan gratis itu.
Gratis saja banyak yang tidak mau, apalagi tak suruh membayar.
Saya prinsipnya teman-teman se-DIY itu adalah awak saya, saudara saya.
Jadi tidak ada rasa takut tersaingi saya.
Yang penting mereka sukses, saya sukses, sudah bagus lah.
Kalau sempat sedih, minder itu pasti, Om.
Karena memang ngelihat teman-teman yang main, terus apalagi bisa lari.
Main dengan apa seperti anak biasanya gitu, itu pasti ngerasain yang namanya minder gitu. Bagi seorang
Bukan sekedar menyambung tongkat estafet prestasi, olahraga juga dipercaya bisa menjadi ladang penghidupan bagi para penyandang disabilitas di masa kini. Namun hal itu tak serta-merta membuat proses pencarian bakat di cabang olahraga para angkat berat menjadi mudah. Untuk regenerasi untuk atlet-atlet paralimpian di angkat berat disabilitas ini memang agak sulit carinya.
Karena yang pertama memang dibutuhkan kemauan dan tekad itu tadi.
Dan yang ketiga masih ada kita saat latihan butuh suplemen.
Kan mengolah otot, mengolah power itu nggak semudah yang dibayangkan.
Sejak membangun sasana latihan pada 2012.
Pria yang kini menjabat sebagai Ketua NPC Kabupaten Gunung Kidul ini.
Telah membimbing beberapa atlet yang mampu menembus hingga level daerah.
Salah satu atlet junior yang memiliki bakat menjanjikan adalah Elsa Dewi Saputri.
Wanita berusia 19 tahun ini adalah peraih medali perak.
Di Pekan Paralimpiade Nasional Peparnas Papua 2021 lalu.
Elsa juga sudah dipercaya untuk mewakili kontingen Merah Putih.
Di ajang Asian Youth Paralympic Bahrain di tahun yang sama.
Alhamdulillah untuk perdana.
Pertandingannya sudah ikut di Peparnas 16 Papua kemarin.
Tahun 2021, alhamdulillah.
Saya berhasil buat meraih medali perak.
Setelah itu di bulan Desember saya dipanggil untuk mewakili Asian Youth Para Games di Bahrain.
Itu saya juga harus lawan limit.
Dan itu alhamdulillah saya dapat emas dengan angkatan 80 kg.
Perjalanan Elsa mengejar karir menjadi seorang atlet diwarnai dengan cerita memilukan.
Semua berawal saat ia harus kehilangan satu kakinya.
Akibat gempa Yogyakarta tahun 2006 silam.
Namanya udah takdir, anak saya tidur di situ.
Tempat tidur ada bantal guling.
Kakinya itu di atas bantal guling itu.
Kemudian ketimpa bangunan.
Dan saat itu juga saya angkat.
Jadi saya lari keluar itu sudah begitu ringan.
Saya angkat, nggak taunya.
Kakinya sudah nggak ada.
Beruntung, Elsa yang kala itu masih berusia 2,5 tahun tidak kehilangan nyawa.
Namun hidup sebagai anak-anak dengan kondisi kehilangan satu kaki.
Sempat membuat wanita asal Gunung Kidul ini tidak percaya diri.
Kalau sempat sedih, minder itu pasti, Om.
Karena memang ngelihat teman-teman yang main terus.
Seperti anak biasanya.
Gitu, itu pasti ngerasain yang namanya minder gitu.
Waktu itu ngerasa memang beda.
Dari teman-teman itu kayaknya SD atau enggak.
Mau masuk SD?
Mau masuk SD itu memang agak.
Kok saya beda sama teman-teman.
Tapi seiringnya waktu dari dukungan orang tua.
Terus memang banyak yang teman-teman support.
Nggak membedakan saya dari yang lain.
Oh, nggak apa-apa gitu loh.
Berbekal semangat dari orang-orang di sekitarnya.
Elsa hingga kini masih aktif melatih kemampuannya.
Di lokasi latihan milik Untung Subagio.
Latihan keras ia lakukan untuk mengejar mimpinya.
Masuk sebagai atlet timnas para angkat berat.
Pengennya ya seperti para senior-senior.
Yang bisa ke jenjang yang internasional lagi.
Bisa lebih banyak pengalaman di.
Entah itu di nasional maupun internasional.
Seperti senior-senior yang sekarang sudah sukses gitu.
Pengen masuk pelatnas berarti?
Sebagai pembimbing, Untung meyakini.
Dengan latihan keras yang dibarengi dengan disiplin tinggi.
Karir Elsa akan terus berkembang.
Dan hanya tinggal menunggu waktu untuk menembus pelatnas.
Apalagi ditambah dengan faktor usia Elsa yang masih sangat belia.
Kabar baiknya, pelatih timnas para angkat berat
Sudah mulai melirik Elsa dan rekan setimnya, Rizka.
Untuk masuk ke pelatnas di Solo, Jawa Tengah.
Potensinya ada, kemudian dari pusat, NPC pusat.
Kan kita dekat dengan Pak Koni juga memberitahu bahwa.
Kita butuh regenerasi gitu.
Nah, ketika ada informasi regenerasi.
Kemudian ada informasi, ada event juga.
Setelah kita dapat atlet itu kita linkkan ke Pak Koni.
Semoga bisa ditiru juga daerah-daerah yang lain.
Karena terus terang kemarin pada waktu Asian Youth Para Games di Bahrain,
Timnas Youth Indonesia kita ambil dua atlet.
Dari anaknya Pak Untung juga, dari Gunung Kidul.
Atas nama Elsa dengan Dwiska, mereka medali emas semua, Mas.
Waktu kemarin di
Nah, itu anak buahnya Pak Untung, didikannya Pak Untung.
Kiprah Elsa di olahraga sedikit banyak mengobati luka orang tuanya.
Akibat musibah gempa bumi 17 tahun silam.
Tak menyangka dengan segala keterbatasan.
Elsa bahkan sudah mampu berdiri di panggung dunia.
Terus terang saya merasa bangga.
Jarang-jarang, apalagi wanita.
Sebelumnya itu pengen jadi dokter.
Tapi karena memang kenal guru itu.
Terus akhirnya pelan-pelan suka sama olahraga.
Padahal sebelumnya tuh nggak pernah yang namanya.
Sekolah aja nggak pernah ikut olahraga gitu.
Terus akhirnya itu tadi.
Sekarang hobinya jadi olahraga.
Suka ke tempat-tempat seperti fitness, gym.
Gitu. Lagi sekali cepet Nah, yo. Kayak dikuncekke dikunceke.
ya aku kecil aja
Pembinaan atlet para angkat berat yang dilakukan oleh Untung.
Adalah murni karena kecintaannya terhadap olahraga.
Semua atlet tidak dikenakan biaya.
Selama masih ingin berlatih di sasana miliknya.
Aksi sosial ini juga dilakukan oleh pelatih di Sasana.
Yang dengan ikhlas memberikan menu latihan kepada atlet.
Tanpa mengharap ada imbalan.
Kalau untuk angkat berat.
Karena beban yang harus dilakukan adalah bagian tengah ke atas.
Karena kan mereka daksa bawah.
Otomatis kami hanya melakukan latihan beban yang di ekstremitas atas.
Jadi angkat beban ke atas, kemudian angkat beban belakang.
Kemudian untuk kardionya kami latihan pakai kursi roda.
Ini untuk gerakan tangan yang siklis.
Kemudian juga meningkatkan kardio pernafasannya.
Tidak puas dengan apa yang telah ia lakukan,
Untung Subagio bahkan berencana mengembangkan lokasi latihan.
Agar bisa menampung lebih banyak atlet.
Hadiah 200 juta rupiah dari hasil emas Peparnas Papua.
Ia sisihkan untuk membeli sebidang tanah dan beberapa peralatan baru.
Untuk membuka lokasi latihan yang jauh lebih layak.
Nah, ini yang baru banget lagi dibangun nih.
Yang di sini nggak jauh sih dari rumah ya Pak.
Ini mau dibikin apa aja?
Ini untuk pemusatan tempat latihan.
Ada catur, ada panahan, ada angkat berat.
Angkat berat juga.
Luas berapa, Pak?
Rencana lagi akan dibangun.
Nah, kenapa sih Pak Untung mau gitu bikin bangun ini?
Untuk memfasilitasi teman-teman disabilitas yang hidup di garis kemiskinan.
Biar terfasilitasi untuk latihan.
Karena sekarang atlet ini baru diperhatikan oleh pemerintah pusat, daerah, atau di provinsi.
Dan ini kesempatan emas bagi teman-teman disabilitas.
Kalau tidak ada yang fasilitasi, mereka pasti nggak akan tergugah.
Karena tempat witness di kota atau di daerah-daerah yang sudah dibuka tempat witness berbayar.
Jadi nanti rencananya gratis.
Dan karena memang nggak ada fasilitas dari pemerintah daerah juga ya Pak ya selama ini.
Emang nggak ada tuh.
Untuk fasilitas ini saya beli dari bonus.
Karena untuk anggaran dari daerah atau dari Pemkab Gunung Kidul tidak boleh.
Dibelanjakan untuk beli tanah atau untuk membangun.
Karena masuknya juga pelatih kabupaten dan.
Langkah kecil Untung Subagio untuk menjaga asa penyandang disabilitas di angkat berat telah diakui oleh Pelatnas.
Kelak dari pembinaan seperti inilah diharapkan muncul nama-nama baru yang bisa mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Nanti masukkan di anggaran kabupaten itu Pelatkas namanya.
Tapi nggak tahu pada saat itu kayak saya ngerasa it's ya apa namanya? First time ya? Ya, it's first time dan medali satu-satunya untuk Indonesia pada saat itu.
Meski bukan salah satu cabang olahraga yang sangat populer di Indonesia, angkat berat belakangan menjadi sorotan karena mampu berbicara banyak di ajang Olimpiade maupun Paralimpiade.
Khusus untuk atlet difabel ada satu nama yang belakangan menjadi tumpuan merah putih untuk merengkuh medali di ajang internasional.
Ia adalah sosok yang mendapatkan dua medali di dua edisi Paralimpiade yang dia ikuti.
Nama Ni Nengah Widiasih dikenal sebagai para lifter.

Yang dimiliki Indonesia saat ini.
Pada Paralimpiade Tokyo 2020 lalu, wanita yang akrab disapa Widi turun di kelas 41 kg dan menorehkan catatan angkatan terbaik seberat 98 kg.
Angkatan itu mempersembahkan medali perak bagi kontingen Indonesia.
Paralimpiade Tokyo 2020 diingat wanita 32 tahun ini sebagai ajang yang paling melelahkan selama ia berkarir sebagai seorang atlet.
Bahkan saya nggak punya emosi untuk berekspresi lagi.
Karena sebelum-sebelumnya saya kayaknya udah capek nangis.
Sebelum-sebelumnya selama waktu persiapan ketika saya cedera, ketika pelatih-pelatih pada kena COVID, itu saya stres banget kan.
Ya, nggak bisa, nggak dapat, nggak pernah menemukan posisi yang tepat untuk tidur.
Karena ini bengkak.
Terus saya nangis terus.
Ketika pada saat itu saya dapat medali, udah kayak udah nggak bisa nangis lagi.
Udah kayak emosinya itu udah habis.
Namun bagi Widi, medali perunggu di Paralimpiade Rio 2016 begitu membekas diingatannya hingga kini.
Nah, di angkatan ketiga ini yang benar-benar stressful.
Karena penentuan antara perunggu antara saya dan ini.
Antara saya dan Nigeria.
Pada saat itu saya Indonesia, Nigeria, Egypt ini memperebutkan perunggu.
Itu you know how it's feel like, saya tuh di belakang itu kayak gemeter tangan saya.
Tapi saya terus bayangkan merah putih itu di situ pasti harus berkibar.
Entah bagaimanapun caranya merah putih, saya tahu merah putih di situ pasti akan berkibar.
Itu benar-benar yang nggak terlupakan.
Walaupun setelah itu saya menang di Asian Games, World Champion dan segala.
Dan again di Paralimpik Tokyo kemarin juga.
Tapi nggak tahu pada saat itu kayak saya ngerasa it's ya apa namanya.
Ya, it's first time dan medali satu-satunya untuk Indonesia pada saat itu.
Selain dua medali di ajang Paralimpiade, Widi juga langganan meraih medali di kejuaraan lain.
seperti asean paragames dan paralympic games
Asian Para Games, dan kejuaraan dunia.
Meski hidup sebagai seorang penyandang disabilitas, Widi mengaku tidak mengalami kesulitan saat awal mengenal olahraga.
Sejak kecil, keluarga dan lingkungan sekitar sangat mendukung wanita asal Bali ini aktif di bidang olahraga.
Saya jadi atlet itu dari kecil ya.
Dari SD kelas 4 saya sudah jadi atlet di atletik.
Terus kelas 6 SD saya udah langsung diangkat berat.
Terus habis itu langsung di pelatnas.
Saya di Pelatnas. Saya sekolah di Bali, saya pelatnas di sini.
Saya tuh jarang masuk sekolah, sering dimarahin guru.
Saya tuh nggak punya waktu kayak anak-anak lain pulang sekolah bermain.
Saya nggak ada di masa-masa itu.
Dari kelas 4 SD itu saya udah nggak ada masa-masa yang namanya pulang latihan, pulang sekolah tuh main tuh nggak ada. Pulang.
Pulang sekolah ya latihan.
Di pelatnas meski menjadi atlet paling muda, Widi adalah andalan timnas para lifter Indonesia untuk meraih prestasi.
Sosok Widi juga dianggap sebagai inspirasi bagi atlet para angkat berat di Indonesia.
Kalau target saya ya yang paling dekat yang April itu masih kejuaraan dunia, kita kalau bisa meloloskan lebih banyak atlet ke Paris 2024 kan selain Widi.
Terus nanti ke depannya di Asian Para Games di Hangzhou, nah itu kita juga mungkin bisa.

Kalau saya Paris, saya masih berharap sama Widi, Mas.
Dia ngangkatnya juga bagus, latihannya rutin.
Memang bisa menjadikan contoh untuk teman-teman atlet yang masih muda, yang belum mengenal lah.
Beliau mau bekerja keras, seorang wanita padahal.
Itu kan Srikandi Indonesia luar biasa, bisa ke tingkat dunia bahkan.
Dan selama ini belum ada yang bisa mencapai apa yang beliau capai. Gitu.
Meski menjadi salah satu cabang olahraga penyumbang prestasi, para angkat berat memiliki masalah mendasar, yaitu regenerasi.
Hingga kini praktis hanya Ni Nengah Widiasih yang diandalkan Indonesia untuk menyabet prestasi.
Minimnya nomor yang dilombakan dan sulitnya mencari kriteria disabilitas yang sesuai untuk dilombakan menjadi masalah utama.
Ditambah beban berat latihan untuk cabor satu ini membuat para angkat berat menjadi sepi peminat.
Terus terang, kita itu memang butuh regenerasi dulu.
Saya boleh cerita. Saya itu pada waktu itu membawa timnas kejuaraan dunia di Hongaria, Mas.
Kita itu berangkat.
Dengan 3 atlet.
Thailand itu 22 anggota kontingen, yang 18 itu atlet.
Yang 16 atlet baru, Mas.
Kalau kita ya itu-itu aja, Widi dan sama yang lain.
Susah ya. Susah. Karena begini, Mas.
Kalau olahraga disabilitas itu kan yang penting kualifikasi, Mas.
Kualifikasi kecacatan itu loh, Mas.
Tapi kalau kualifikasi saya nggak masuk, nggak dianggap cacat, tetap nggak bisa.
Padahal itu yang paling mahal.
Baik Widi dan Untung adalah sosok yang membuktikan keterbatasan bukan penghalang untuk bisa mengangkat beban seberat apa pun.
Demi prestasi dan mengharumkan nama bangsa, mereka mampu mendobrak batas yang belum tentu bisa dilakukan oleh banyak orang.
Kelak mereka berharap semua penyandang disabilitas mampu mengalahkan rasa takut, sakit, dan malu.
Demi berkontribusi bagi negara dan lingkungan sekitar.
Untuk teman-teman yang sudah menjadi atlet dan sudah memiliki kemahiran atau teknik, ilmu teknik di angkat berat disabilitas.
Saya berharap monggo kita saling berbagi.
Karena akan sia-sia ketika umur kita sudah tua, tapi kita tidak bagikan ilmu kita ke teman-teman disabilitas di daerah kita masing-masing.
Saya berharap nanti akan ada regenerasi-regenerasi yang
Lebih muda dari saya.
Supaya angkat berat ini atletnya nggak cuma ini-ini aja.
Karena di negara lain kan atlet mereka udah banyak, regenerasi mereka banyak.